Pandemi COVID-19 membuat pengelola Taman Mini Indonesia Indah TMII.
Kehabisan stok pakan burung dan reptil yang biasanya dialokasikan dari pemasukan penjualan tiket masuk.
Dalam menanggulangi krisis pakan, pihak pengelola pun membuka kesempatan donasi.
Agar dapat bertahan di masa PSBB DKI Jakarta yang mewajibkan sejumlah tempat wisata untuk tutup sementara.
Sejauh ini, gudang pakan hewan telah dipenuhi makanan yang didapatkan dari sumbangan masyarakat.
Pihak pengelola pun berterima kasih kepada masyarakat atas sumbangan berupa uang dan makanan.
Bantuan tersebut memungkinkan mereka untuk bisa bertahan hingga 2 bulan ke depan.
Ini kita memasuki bulan kedua di mana TMI kehilangan pengunjungnya begitu.
Nah, ini bagaimana TMII mengelola dan juga merawat binatang-binatang yang ada di sini?
Ya, selama masa pandemik ini tentu saja kami sebagai lembaga konservasi tetap berkomitmen penuh.
Untuk memberikan perawatan dan kesejahteraan satwa-satwa kami ya.
Perawatan tetap dilakukan seperti biasanya waktu normal.
Kita lakukan pemeliharaan seperti pemberian pakan, desinfeksi kandang, pembersihan, bahkan sampai pemeriksaan penyakit.
Saat ini pun juga kami telah melakukan pemeriksaan untuk cek coronavirus di burung-burung dan koleksi reptil kami di sini.
Dan ini kalau kita lihat ini ada kubah tuh dok ya.
Kan ada satu burung yang memang langka begitu.
Ini kondisi pakannya seperti apa?
Dan apakah mereka dalam kondisi yang sehat sampai hingga saat ini begitu?
Ya, tentu saja alhamdulillah kita sampai dengan saat ini kondisi burung-burung kami seluruhnya sehat dan semuanya dalam keadaan baik ya.
Kita tetap memberikan makanan yang maksimal, kita berikan daging-daging, ikan, dan lain sebagainya sesuai dengan nutrisi yang mereka butuhkan.
Saat ini memang dengan kondisi seperti ini, ada upaya-upaya kami dari manajemen untuk bisa mengajak para pemerhati satwa, sahabat satwa.
Untuk bisa turut berperan serta membantu kelestarian satwa kami.
Saat ini kita membuka kesempatan bagi masyarakat yang memang ingin memberikan bantuan dalam bentuk produk pakan, kita terima juga di sini.
Dan kondisi donasinya hingga pada saat ini sudah terpenuhi dan per hari burung-burung itu butuh makan berapa kira-kira, dok?
Ya, untuk kebutuhan seluruh burung dan reptil yang ada di Taman Mini sendiri, itu memang kebutuhan per bulannya mencapai 100 juta ya.
Donasi-donasi yang diberikan saat ini, alhamdulillah memang di hari ke-6 kemarin, donasi dalam bentuk uang kami sudah mencapai dari target, yaitu keterjaminan pakan untuk 2 bulan di bulan Juni dan bulan Juli.
Total donasi yang telah diterima TMI sejumlah 177 juta yang berhasil dikumpulkan dalam waktu 6 hari.
Mayoritas masyarakat menerima informasi melalui media sosial dan hingga saat ini TMII masih membuka donasi dalam bentuk makanan.
kebetulan saya donasi
Kebetulan saya donasi.
kebetulan saya donasi
Ini ya, dog food sama cat food, dan informasinya itu saya dapat dari media sosial dan saya langsung japri ke Dokter Peter langsung.
Jadi saya buat tanya-tanya gimana caranya ya saya langsung ke dokter Peter.
Kondisi kesehatan satwa terus menjadi perhatian pihak pengelola serta masyarakat, meski harus terseok-seok di masa pandemi COVID-19 ini.
Ausirion Dholu, Indra Hadi, Jakarta.